Terbongkarnya video Gubernur Papua Lukas Enembe tengah bermain judi di kasino yang ada di luar negeri.
Menjadi babak baru perkara gratifikasi 1 miliar rupiah.
Lukas diduga bermain judi di kasino papan atas di sejumlah negara pada pertengahan tahun 2020.
Indikasi ini juga yang kemudian menyeretnya menjadi tersangka.
Kita bahas soal fakta-fakta Gubernur Papua dan hubungannya dengan perjudian di luar negara.
Bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Ada Boyamin Saiman, Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia.
Pak Boyamin, selamat malam.
Selamat malam, Puspa.
Baik, Pak Boyamin, Maki diketahui membocorkan informasi beserta gambar Lukas NMB yang diduga berjudi di luar negeri.
Kita ingin mengonfirmasi kebenaran dari video dan foto tersebut.
Dari mana sumber dokumentasi tersebut, kapan dugaan itu terjadi?
Jadi gini, saya memperoleh informasi dari teman-teman juga di Papua.
Dan ada yang menambah.
Lagi juga gitu, tapi tidak mungkin saya jelaskan siapa orangnya. Gitu.
Jadi begini, stripnya itu kan begini.
Bulan Desember 2021 sampai Agustus 2021.
Nah, itu ada yang dari Jakarta terus Singapura ke Jerman.
Balik lagi Singapura, balik Indonesia lagi.
Tapi yang kira-kira bulan April sampai Agustus itu lebih banyak memang Pak Lukas NMB itu di luar.
Ya berarti berkeliling.
Pernah ke Australia sebentar, tapi yang lebih banyak di Singapura.
Terus jalan jarak ke Genting Highland, terus balik lagi Singapura.
Terbang ke Manila, balik lagi Singapura. Itu.
Jadi perputarannya itu.
Nah, berjudinya kapan itu kalau dari foto yang ada bulan Juli 2022 di Genting Highland.
Durasi berapa segala macam itulah yang tidak bisa saya jelaskan.
Lebih banyak berobat atau lebih banyak berjudi.
Saya juga tidak bisa menjelaskan karena memang itu sepotong-sepotong yang saya sampaikan pada masyarakat.
Ini untuk lebih menjelaskan ketika PPATK menjelaskan ada dugaan rekening kasino sampai 560 miliar.
Saya juga tidak tahu persisnya itu apakah untuk judi semua atau bukan.
Itu kan bisa aja untuk saving kan gitu.
Nah, terus kemudian itu katanya dua negara.
Sementara saya kemudian dapat tiga negara, yaitu tambah Filipina.
Dan termasuk Malaysia.
Kuala Genting dan Singapura.
Dan juga pernah berjalan sehat di bulan Juli 2000.
Bersama temannya jalan yang agak panjang di Bandara Changi.
Jadi artinya klaim sakit itu ya bisa jadi ada sehatnya bulan Juli, tapi memang bisa saja sakit sekarang.
Jadi itu yang.
Dan juga bersama teman temannya yang terkait tadi disampaikan cnn juga.
Diduga menjadi penjamin dari proses judi.
Dan juga ada teman.
Yang lain lagi ada nama Tamara, ada nama Diana, ada nama Caroline.
Jadi itu yang maksud saya.
KPK bisa mendalami dari teman temannya itu bagaimana aktivitas Pak Lukas NMB selama di luar negeri.
Selama kurun waktu April sampai Agustus lah paling tidak.
Itu yang bisa didalami.
Pak Boyamin, Anda menyebut tadi beberapa nama.
Dugaan nama ini datang dari manifest penerbangan?
Ada juga dari manifest penerbangan.
Ada juga.
Yang dari informasi itu.
Ya, macam-macam lah, Puspa.
Dan kan juga pakai pesawat pribadi juga.
Ada dua paling tidak pesawat pribadi jenis Hawker itu.
PKRNA dan satu lagi jenis satu yang bahkan sama dengan yang dipakai Pak Indra Kurniawan.
Anak buahnya Sambo ke Jambi itu.
Nomor serinya paling tidak dari San Marino.
Meskipun beda pesawat MPI.
Kalau kemarin itu kan TC JAP.
Dipakai dari Papua ke Jakarta gitu ada.
Jadi ini yang ingin saya jelaskan bahwa mobilitasnya begitu tingginya.
dalam dua bulan terakhir ya
Tinggi memang sebagian juga untuk berobat.
Saya maklumi semua dan ini saya sampaikan publik.
Bahwa inilah kira-kira gambaran supaya kita semua.
Menyadari pemimpin kita itu seperti apa.
Dan kalau toh ini.
Nanti uang judi itu dari dana pribadi biar dijelaskan.
Dan itu menjadi kewajiban Pak Lukas NMB.
Supaya menjelaskan pada kita semua.
Termasuk masyarakat Papua.
Bahwa judinya itu dari uang pribadi.
Ya sudah, tidak ada masalah.
Tapi kalau uang judinya berasal dari bukan pribadi,
Ya harus dijelaskan ada pertanggung jawaban hukumnya.
Jadi KPK bukan hanya sekedar gratifikasi 1 miliar.
Memang seperti Pak Karyoto kemarin menyampaikan.
Itu memang dikembangkan banyak pengaduan masyarakat.
Artinya yang disampaikan Pak Mahfud berarti kan ada juga dugaan dana pon misalnya.
Terus kemudian ada dulu di Barreskrim dana beasiswa mahasiswa yang.
Itu ya bisa didalami semua oleh KPK.
Jadi ini harapan kita jangan hanya satu pintu yang gratifikasi.
Tapi banyak hal.
Dan PPATK ini kan sudah cukup intens dan serius menangani ini.
Sehingga mestinya lebih mudah bagi KPK untuk mengembangkannya.
Puspa.
Memang transaksi 55 juta dolar atau 560 miliar yang dianggap uang pribadi.
Untuk bermain judi gitu tanda kutip.
Angkanya sangat fantastis ya kalau memang itu benar uang pribadi.
Tapi kalau kita lihat dari mobilisasi yang sangat tinggi dalam 2 bulan.
3 bulan terakhir Lukas NMB. Kemudian juga nama-nama tersebut tadi.
Ditemani oleh nama-nama tersebut termasuk dengan fasilitas VVIP.
Untuk melakukan plesiran dan juga judi ini di luar negeri.
Artinya ada banyak nama yang juga menyokong, mensupport Lukas NMB.
Untuk bisa pelesiran ke luar negeri plus bermain judi di sana.
Pergerakan yang saya duga orang-orangnya Pak Lukas NMB itu di bulan September ini.
Dari Jakarta menuju Papua, Jayapura itu juga pesawat pribadi.
Dan pulangnya juga pesawat pribadi itu juga begitu turun di Halim.
Beberapa manifestnya juga ada yang itu orang-orangnya Pak Lukas NMB.
Nah, dalam rangka apa yang itu juga akan saya sampaikan KPK untuk didalami.
Karena yang dibawa itu banyak koper gitu.
Nah, itu yang perlu didalami juga.
Isi koper apa.
Ya kalau toh pakaian ya juga nggak apa-apa misalnya.
Tapi inilah yang sepotong informasi, sepotong fakta atau dokumen bukti begini ya.
Inilah yang mestinya kemampuan KPK untuk merangkai menjadi puzzle yang lengkap.
Dan kemudian ya rumusannya bisa beraduga tidak bersalah, bisa bersalah, bisa tidak bersalah.
Setidaknya KPK sudah menyatakan ini penyidikan dugaan gratifikasi dan sudah diakui bersama ada penetapan tersangka.
saya yakin berarti itu
Tetap akan dengan dukungan dua alat bukti minimal.
Jadi saya percaya dan PPATK masa saya nggak percaya begitu, sudah terlalu sering untuk melakukan treatment.
Melakukan penelusuran transaksi keuangan.
Dan saya kira ini kan persoalan bisa saja memang bukan 560 miliar, bisa saja akumulasi misalnya keluar masuk, keluar masuk.
Tapi ya berapapun kan tetap dihitung. Itu.
Apakah itu juga dipakai judi semua atau hanya dititipkan di rekening kasino?
Masih ada enggak misalnya.
Jadi inilah rangkaian-rangkaian saya hanya ingin membantu KPK, membantu juga Pak Lukas NMB supaya ini segera clear persoalan ini.
Bahasanya hukum itu cepat terang, terang cahaya.
Baik, kalau melihat apa yang terjadi 3-2 bulan lalu begitu, masih sehat, masih bisa jalan pergi ke sana sini.
Kemudian awal September ditetapkan sebagai tersangka.
Besok akan ada pemanggilan kembali.
Ke KPK?
Mangkir bisa jadi alasan karena sakit ini?
Ya bisa aja kalau memang betul-betul sakit.
Maka supaya ini enak dan fair, maka mestinya KPK mengirim tim dokter independen ke kediaman Pak Lukas NMB.
Dan Pak Lukas NMB semestinya sangat terbuka untuk menerima ini.
Kalau memang sakit kan nanti malah akan dibawa ke rumah sakit kan gitu.
Jadi tidak ada kecurigaan.
Kalau memang perlu berobat luar negeri opnamnya.
Ya bisa aja ke luar negeri kan.
Tergantung persetujuan dari KPK.
Maka ini transparan aja, buka-bukaan aja.
Jangan sampai ini malah menimbulkan persepsi bahwa ini menolak untuk hadir dengan alasan sakit atau apa.
Bahkan ada dugaan pengerahan massa yang ribuan ke rumah pribadi Pak Lukas NMB.
Ini kan malah menjadi cerita cerita yang tidak elok.
Tidak suatu yang bahasa agak enaknya mencurigakan ini.
Pak Boyamin terakhir.
Kalau melihat pola seperti ini sudah terbongkar begitu.
Ada video atau dokumentasi untuk bukti bagaimana mobilitas dari Lukas NMB dalam beberapa bulan terakhir.
Kemudian menjadi tersangka dan mangkir berkali kali.
Apakah memang pola ini yang kerap dilakukan untuk menyembunyikan hasil korupsi untuk menjaga dirinya tetap aman begitu?
Ini kalau cerita film aja.
Di Amerika itu kan sering mengangkut uang ke Kepulauan Cayman, Karibia oleh terduga mafia misalnya.
Seperti kisah yang ini apa Tom Cruise itu kan juga pernah membintangi film itu gitu kan.
Jadi, tapi apakah ini berlaku untuk Pak Lukas atau tidak, saya belum bisa mengatakan apa pun.
Biarlah KPK nanti yang akan mendalami.
Ya itu.
Dan disclaimer bahwa saya ini tidak membenci Pak Lukas.
Tidak membenci Papua.
Tapi saya bahkan dalam 2 bulan ini juga membela warga Sorong untuk menggugat hak pensiunnya.
Ketika orang tuanya dulu jadi pekerja perusahaan minyak zaman Belanda.
Tapi sampai sekarang pensiunnya itu belum dibayar Pertamina.
Dan saya, kantor saya juga gratis untuk membela warga Papua.
Jadi ini jangan sampai saya terpaksa harus disclaimer karena khawatir ini saya karena ada agenda tertentu atau kalau dianggap politik ya.
Kalau politik terserah aja lah itu kan.
Yang penting hukumnya bagaimana.
Maaf, mohon maaf agak disclaimer dikit.
Baik, baik, baik. Terima kasih banyak Pak Boyamin Saiman sudah bergabung bersama kami.
Terima kasih atas informasinya, Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia. Selamat malam.
Malam, Bang.
Dan usai jeda saya akan langsung menanyakan soal tudingan pelesiran dan hobi judi Lukas Enembe kepada juru bicara Gubernur Papua di CNN Indonesia Newscast.